Kita beralih ke sorotan lainnya, Saudara. Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Membantah pemerintah akan menghapus kelas 1, 2, dan 3 dalam program BPJS Kesehatan.
Menkes menyebut aturan jaminan kesehatan yang baru mengatur penyederhanaan standar kelas layanan BPJS Kesehatan.
Menkes menyatakan kelas BPJS tidak dihapus, namun standarnya disederhanakan.
Budi Gunadi menegaskan pemerintah berupaya meningkatkan kualitas layanan BPJS Kesehatan.
Nantinya pengguna BPJS kelas 3 akan naik ke kelas 2 dan kelas 1, sehingga diharapkan layanan kepada masyarakat akan lebih baik.
Standarnya disederhanakan dan kualitasnya diangkat.
Jadi dulu ada kelas 3, kan sekarang semuanya naik ke kelas 2 dan kelas 1.
Jadi diharapkan lebih sederhana dan lain.
Nanti Permenkesnya sebentar lagi keluar sesudah Bapak Presiden tanda.
Kapan Pak akan ditandatangani?
Masuk ke saya aja belum tanyakan.